Presiden Joko Widodo menyerahkan 7.000 sertifikat tanah untuk warga di Semarang, Jawa Tengah.
Para penerima berasal dari Kota Semarang, Kabupaten Semarang, Demak, Kendal, dan Grobogan.
Presiden menyerahkan secara simbolis sertifikat tanah kepada 12 orang perwakilan penerima di lapangan Pancasila Semarang, Senin siang.
Para penerima berasal dari Semarang, Kabupaten Semarang, Demak, Kendal, dan Grobogan.
Presiden mengundang seorang penerima sertifikat ke atas panggung untuk menyampaikan testimoninya. Siapa nama komplit saya? Yang keras dijawab, siapa nama komplit saya? Bapak Haji Joko Widodo. Bapak Haji Insinyur Joko Widodo. Oke pun, udah betul. Udah, oke pun. Nah. Kemarin ada yang nggak tahu. Ada yang nggak tahu. Ya, pun, monggo. Dalam sambutannya,